Usianya baru akan menginjak 18 tahun.
Namun ia telah menjelma menjadi salah satu pemain bulu tangkis muda andalan Indonesia.
Mulai dikenal saat mengikuti ajang Piala Sudirman 2015.
Sejak saat itu ia merupakan salah satu pebulu tangkis andalan di nomor tunggal putra.
Di balik kiprahnya di ranah bulu tangkis yang kini mulai diperhitungkan.
Siapa nyana perkenalan Jonathan dengan dunia olahraga tepak bulu ini bermula dari hal sepele. Bulu tangkis tuh jadi kayak semacam apa ya, jadi nggak ada kepikiran juga sih, nggak ada kepikiran buat kayak wah gue nanti mau jadi bulu tangkis gini-gini.
Enggak. Jadi itu dulu papa ada ekskul, ekstrakurikuler gitu. Jadi ada tiga macam. Salah satunya itu bulu tangkis yang di indoor. Kan biasanya kalau ekskul kan siang. Nah, papa pilih di indoor karena cuman takut saya hitam doang itu pertamanya.
Jadi itu nggak ada kayak wah mau main bulu tangkis tujuan bulu tangkis, nggak ada.
Seiring waktu, putra dari Andreas Adisiswa ini mulai menikmati karirnya.
Ia pun kian bersemangat menyadari cabang di olahraga prestasi itu dapat mengantarkannya go internasional.
Kalau saya kan tipe anaknya tuh kayak ngikut aja gitu, ngikut orang tua kan.
Jadi apa aja ya udah saya jalanin kayak papa gitu. Bulu tangkis ya udah.
Jadi saya jalan itu.
Terus. Kayak berjalannya waktu ya ada sedikit prestasi walaupun kecil.
Nah, saya baru bisa merasain, oh enak juga kayaknya di bulu tangkis gitu kan.
Kini Jonatan mulai memiliki komitmen besar di dunia bulu tangkis.
Fokus, begitu komitmennya untuk olahraga ini.
Saya belum punya pacar.
Emang fokus, mau fokus dulu.
Tapi kadang-kadang ada sih rasa kayak pengen gitu ada.
Cuman nggak terlalu banyak rasanya itu.
Ya sekali-sekali aja gitu, misalnya lagi capek, lagi bosan, kayak pengen diperhatiin apa-apa gitu pasti ada.
Berawal dari hal sepele, kini di pundak Jonathan terdapat asa bangsa Indonesia.
Asa untuk mengharumkan nama bangsa di kancah olahraga.